Aku mohon Mama terima kenyataan.
aku gak mungkin ngebiarin siva sama mereka
Kamu tuh gak suka sama Bella, ya kan? Makanya kamu memang gak mengharapkan Bella hidup, kamu menginginkan Bella mati.
Aku cuma mau Mama tuh terima kenyataan kalau Bella tuh sudah meninggal. Ma, aku mohon. Kamu bohong. Kalau kamu suka sama Bella, nggak mungkin kamu kasih.
Syifa ke mereka. Syifa itu cucu Mama.
Tante Sylvia dan juga Cynthia. Gak. Aku gak bakal biarin itu. Aku harus ambil Syifa.
Sepatunya Bella mana, Kak?
Mana sepatunya Bella?
Bella pernah tinggal di sini kan?
Sepatunya di mana, Kak?
Barang-barangnya Bella aku taruh di gudang semua.
Mau ke mana tuh anak buru-buru?
Bawa sepatu cuman satu, sepatu perempuan.
Itu tadi mah Afif lari ke arah gudang.
Terus Karina juga ngejar dia.
Kayaknya ada sesuatu yang penting deh, Mah.
Baru ditinggal sebentar aja banyak masalah nih rumah.
yaudah yuk mah kita lihat yuk mah
Aku mau tahu di sini ada apa sih?
Itu kan barang-barang Bella, ngapain masih disimpan?
Dia kan udah gak ada.
Udahlah, buang aja.
Mau ngapain sih kamu?
Lihat sepatu ini, Kak.
Sepatunya Bella itu lebih besar dibandingkan sepatu mayat itu.
Jadi berarti Bella masih hidup.
Dari awal aku udah yakin.
Aku udah yakin.
Bella itu pasti masih hidup.
Afif, kamu jangan ngaco deh.
Ma, ini beneran, Ma.
Ini sepatunya Bella.
Ini sepatu mayatnya tuh, Ma.
Mayat itu ukuran sepatunya kalau sama dengan Bel.
udah pasti itu mayatnya bella
Tapi ini beda.
Aku harus ambil Syifa anakku.
Beri aku kekuatan ya Allah.
Aku harus bisa pilih Syifa.
Ah!
Syifa.
Kamu tunggu, Ma.
Mana?
Mama akan ambil Syifa.
Pak.
Mama gak akan ngebiarin kamu.
Sama orang-orang jahat itu.
Mereka cuma bisa kasih pengaruh buruk untuk kamu, Nak.
bersih aku kekuatan ya allah
Aku gak boleh.
Aku gak boleh kalah.

Karena.

aku gak mau
Afif, Afif, mau ngapain lagi tuh anak? Apa maksudnya ya?
Jangan bilang kalau Bella bangkit lagi dari kubur. Gak mungkin dong.
Kalau Bella benar masih hidup, dia bisa menguasai warisan Syifa.
Dan aku gak dapet apa-apa.
Afif yakin kalau Bella masih hidup.
Kamu lihat ini. Om punya foto surat kematian Bella.
Jadi kamu gak usah dengerin kata-katanya Afif.
Enggak, Om, ini tuh beda. Afif tuh yakin banget kalau Bella itu belum meninggal.
Dan jasad yang dikuburkan itu bukan jasadnya Bella.
Tapi jasad orang.
Lain.
Dan dari cara bicaranya, dia itu bersungguh-sungguh.
Kalau Bella itu belum meninggal. Bella sudah meninggal, oke?
Dia udah meninggal.
Bahkan kita punya sertifikat yang menyatakan kalau Bella itu sudah meninggal.
Dan kalaupun ternyata perempuan itu belum meninggal juga, please, my sweetheart.
Ini tugas kamu. Tugas kamu untuk menemukan dia, membunuh dia, dan menguburkan dia secara nyata.
Hidup.
Astagfirullahaladzim. Eh, bantu, bantu.
Tolong.
Bawa ke rumah saya, potong.
Terima kasih ya, Bapak, Ibu.
Kenapa dengan kamu, Nak?
Minum jamunya dulu, Nak.
Saya nggak mau dia menderita, Bu.
Itu sedang pendarahan.
Siva anak kamu baik-baik aja.
Kamu harus memikirkan kehamilan kamu ini.
Syifa gak baik-baik aja, Bu.
Dia diambil sama keluarganya Afif.
Keluarga suami aku.
Mereka itu semua jahat.
Aku gak mau Syifa menderita, Bu.
Jangan mikir yang macem-macem dulu.
Dia tidak menderita.
Dia tidak butuh pertolongan kamu.
Dia di tangan ayahnya.
Ayahnya pasti akan menjaganya.
Kamu harus lebih memperhatikan kandungan kamu.
Nggak ada yang lebih besar daripada kekuatan berdoa.
kamu sedang br
jangan lupa resmi kontinu
Hah?

tapi aku bisa kukeschict ritual rumahku